Sih? Jangan-jangan lagi sama Dewi. Ra. Wait. Mau apa? Oh, gue.
Cup yang warna kuning pakai cabe sama apa? Es jeruk ya? Sama es jeruk, Bu. Ya. Makasih, Bu. Yuk, makasih, Bu. Kenapa sih bengong mulu lah?
Gabut banget sih jadi orang.
Lu kalau mau marah sama gue, sama Rara.
Urusannya sama Pak Togar.
Udah gue bilang kan.
Ya terserah sih lu kalau mau berurusan sama Pak Togar.
Thank you.

Bantu lu.
Gara-gara lo, badan gue.
gini kok rame banget
Jadi gue jijik, malah nyalahin.
Kok rame banget sih, ada apaan sih?
Jadi di dalam ada Dewi.
Berarti Rara udah ketemu sama Dewi dong.
Makanya ngeliatin gue kayak gitu.
Davin mukanya kok panik gitu sih?
Gue makin yakin Davin pasti suka sama Dewi.
Ayo, Shell.

kalian butuh bayangan ya oke
Banget.
Salting dia suka kali sama lo.
Beta kasih jodoh ale dengan Davin.
Kamu bilang aja kamu minat daftar asuransi.
Ajak ketemu di Mahoni Resto.
Dengan Bu Mila.
Dari Bumi Persada Asuransi.
Iya, betul sekali.
Dengan siapa ya?
Dapat nomor Ibu dari rekan saya.
Saya berminat untuk daftar asuransi.
Kira-kira Ibu ada waktu gak ya untuk ketemu malam ini?
Ketemuan di mana ya?
Ketemu di Mahoni Resto aja ya, Bu.
Jam 8 malam nanti.
Baik, Bu.
Sampai ketemu nanti malam ya, Bu.
Terima kasih ya.
Kalau gitu saya permisi dulu ya, Pak. Mari.
Dalam jangka waktu 2 minggu.
Jangan-jangan lagi sama Dewi.
Gue makeup aja deh kayak biasa.
Pakai cabai yang banyak.
Kalau Rara mau mie cup yang warna kuning pakai cabe sama.
Sama es jeruk, Bu.
Kenapa sih bengong mulu lah?
Rara kok kayaknya ngejauhin kita ya?
Gue udah yakin banget nih.
Dia tuh pasti nutupin sesuatu.
Udah fix itu.
Pikir beta ini pelayan.
Hitungan banget lo sama temen.
Dah. Tahu.
Sendiri koper itu.
Tuan, tuan, nyonya, beta pesan sudah e.
Tadi Nona apa?
Tenang sudah.
Satu makan itu, semua makan itu.
Tuh lihat tuh temen lu. Ah, elah.
Eh, lepasin gak tangan lo?
Jangan rangkul-rangkul gua.
Nona jang talalu mara-mara.
Kalau marah-marah itu berarti ada.
Satu.
buat giliran ibu
tadi kesakitan impian dulu
sudah nasib dulu kirima
Gue tunggu di rumah lo.
Males gue harus berurusan sama teman lo yang posesif itu.
Pokoknya gue yang tentuin tempatnya.
Ale ini ada cerita dengan sapa?
Sibuk sekali dari tadi.
Eh, Des, sini.
Tunggu dolo, beta mo lia.
Ale ini ada sibuk sekali.
Nggak boleh lihat.
Gue bilang balikin.
Saya dengar dari Budia.
Bapak menghukum Michelle dan Rifki.
Dengan cara.
Ikut kompetisi dan antar sekolah.
Sejujurnya, saya tidak setuju dengan cara Bapak memberi hukuman begitu.
Maaf nih, Pak, ya.
Maksud bapak itu nggak setuju bagaimana sih?
Seharusnya Bapak memberi hukuman seperti.
Membuat karya tulis saja toh.
Toh mereka sudah kelas 2.
Pasti akan menambah semangat kompetensi mereka.
Pak, ini maaf ya, terus terang saya bilang ya.
Ini sudah saya pikirkan matang.
Untuk memberi hukuman kepada mereka bagaimana supaya mereka belajar bertanggung jawab.
Ya jelas toh, Pak.
Kalau mereka itu nggak bisa Den.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.